Momen hari ulang tahun Republik Indonesia tahun ini.
Terasa lebih spesial bagi 8 ibu di Lumajang, Jawa Timur.
Tepat di perayaan hari ulang tahun ke-77 Republik Indonesia.
Mereka melahirkan buah hati dengan proses persalinan normal.
Delapan bayi ini lahir di Rumah Sakit Umum Daerah Dr. Haryoto Lumajang.
Dan sejumlah puskesmas di Lumajang.
Rasa haru dan bahagia dirasakan para orang tua lantaran dikaruniai anak di momen langka.
Salah satunya pasangan Dian Siswanto dan Kumi Laila.
Yang melahirkan bayi laki-laki dengan proses persalinan normal.
Bayi laki-laki dengan bobot 3,5 kg ini diberikan nama Muhammad Naufal Agustian.
Dengan harapan tumbuh dan berjiwa kesatria layaknya para pahlawan.
Harapkan menjadi anak yang istiqomah, anak yang dermawan.
Terus Agustian ini karena
Bulan Agustus ya, Pak. Ya.
Mudah-mudahan menjadi anak yang seperti para pahlawan, para pejuang kita.
Sementara itu, pemerintah Kabupaten Lumajang menghadiahi administrasi kependudukan baru.
Bagi kedelapan bayi yang baru lahir.
Kita serahkan tadi kartu identitas anak, KTP-nya anak-anak.
Kemudian akte kelahiran dan kartu keluarga.
Yang sudah ditambah anggota baru yang baru melahirkan.
Masih di Jawa Timur.
Sembilan bayi juga lahir bertepatan dengan hari ulang tahun ke-77 Republik Indonesia di Rumah Sakit Pelengkap Jombang.
Dari 9 bayi tersebut, 8 bayi lahir dengan operasi sesar.
Sedangkan satu lahir secara normal.
Nyangka kayak dapat harta karun.
Ini tadi proses lahirannya seperti apa? Normal atau sesar?
Alhamdulillah normal, spontan.
Sebagai ucapan selamat, pihak rumah sakit memberikan sebuah bingkisan perlengkapan bayi.
Tim Liputan CNN Indonesia.